Kita beralih ke informasi lain, seorang siswi SMK di Kota Bogor, Jawa Barat.
Selasa sore ditikam pemuda misterius saat melintas di gang sepi.
Akibatnya korban tewas lantaran mengalami luka tusuk di bagian dada kiri.
Sementara polisi yang melakukan olah TKP mengamankan bukti berupa sarung badik dan rekaman CCTV.
Dalam rekaman kamera CCTV, pelaku tampak menunggu korban di bibir gang sempit.
Kawasan Jalan Riau, Kota Bogor, Jawa Barat, Selasa sore.
Korban yang turun dari arah berlawanan langsung dihampiri pemuda tersebut.
Dan ditikam pisau di dada kiri.
Akibatnya korban tersungkur di atas tangga sementara pelaku kabur.
Warga yang menemukan korban gagal menyelamatkan nyawa gadis bernama Jubelia Noven Cahya tersebut.
Sementara polisi yang melakukan olah TKP menyita bukti sarung badik serta rekaman CCTV di lokasi.
Korban Yubelia diketahui merupakan warga Bandung yang sudah 2 tahun kos di sekitar lokasi.
Korban biasa melintas gang tersebut saat pulang maupun berangkat sekolah.
Menurut pemilik kos, siswi SMK Fatima itu sempat terlihat bersama seorang teman lelaki. Di SMKK Baranangsiang. Iya.
Terakhir kemarinnya itu dia bertemu sekolah cowok satu sekolahan.
Yang setahu saya itu yang dibilang pacarnya itu dia ada satu, tapi beda satu sekolahan.
Dia juga itu anak sekolah juga, tapi beda sekolahnya.
Yang kemarin terakhir itu teman sekolah satu sekolahannya.
Kasus pembunuhan siswi kelas 12 itu masih ditangani oleh Satreskrim Polresta Bogor Kota.
Sementara jasad korban dibawa ke Rumah Sakit PMI Bogor untuk otopsi.
Muhammad Juanda, Bogor.